Soleh Mahmud bukanlah petugas medis.
Ia adalah warga biasa yang peduli.
Akan kesehatan warga dan tetangganya.
Soleh Mahmud membersihkan rumah warga.
Dengan cairan disinfektan.
Untuk bertarung dengan virus COVID-19 atau Corona.
Inisiatif ini ia lakukan bersama warga di RT 13.
RW 01 Kebon Pala, Makassar, Jakarta Timur.
Ya, kemarin itu swadaya dari warga.
Untuk mengumpulkan bahan-bahan.
Ya, kekurangannya nanti.
Itu Bu RT yang koordinir semua.
Oh, Bu RT yang koordinasi semua. Ini.
Kebetulan ada di rumah nih.
Gitu. Oke, rumah.
Pakai aja gitu.
Inisiatif Bapak sendiri ya?
Karena apa ya, kita harus menggunakan safety.
Sesuai prosedur yang dianjurkan oleh pemerintah.
Penyemprotan dan pembersihan rumah dan lingkungan.
Dilakukan secara mandiri oleh warga.
Bahkan anggaran untuk bahan disinfektannya pun.
Kegiatan ini direncanakan.
Akan terus digalakan secara reguler.
Inisiatif warga ini tidak asal-asalan.
Warga juga belajar dan mencari informasi.
Yang sahih dari internet.
Selain itu, mereka juga berkonsultasi.
Dengan petugas medis dari puskesmas setempat.
Inisiatif kita karena kemarin minta ke nunggu.
Mandiri karena dari nunggu dari situ.
Kita nunggu giliran.
Jadi kita browsing-browsing.
Terus nyari-nyari alat sendiri.
Inisiatif sendiri aja.
Terus didukung saya keluarga.
Warganya mendukung juga.
Di tengah penyebaran virus corona,
Warga bergotong royong bersama melawan pandemi.
Yang membunuh korban yang tak sedikit ini.
Dengan beragam cara.
Niki Charles, CNN Indonesia.